Soal kayak gitu sih Boy nggak ikutan deh, Pa. Beres, Boy. Kalau gitu Boy berangkat sekolah ya. Ya, oke.
Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Hati-hati, Nak. Iya. Pa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah.
Gitu dong, makan yang banyak.
Belakangan ini Papa lihat Mama tuh udah makin kurus tahu.
Udah, mah, cukup, cukup.
Udah kenyang banget nih.
Kamu harus makan yang banyak supaya kamu sehat.
Supaya konsentrasi kamu juga baik, sayang.
Kalau zaman dulu tuh ya ngomongnya gini.
Kalau perut kosong, otak juga kosong.
Harus makan yang banyak.
Bener nggak, Mas? Iya.
Perut kosong, otaknya kosong.
Kamu harus makan yang banyak.
Nih, mau dibuatin lagi? Udah nggak usah, ini dulu aja dulu.
Ih, enggak banget ya Adriana.
Sok baik kayak gini.
Apalagi depan papi.
Makan yang banyak.
Lo pikir gue bakalan peduli apa?
Mau lo mau belajar atau enggak.
Itu gak peduli buat gue.
Sekarang gue makin yakin.
Kalau lo tuh cuma.
Sandiwara aja jadi ibu yang baik.
Gue harus kuat bersandiwara jadi ibu yang baik.
Walaupun bleh, enek banget deh gue.
Tapi gue juga gak mau kalah sama lo.
Sandiwara jadi anak yang baik.
Hari ini adalah hari pertama kamu bimbel.
Jadi jangan sampai telat.
Karena tempat bimbelnya agak jauh.
Kenapa sih cari tempat bimbelnya yang jauh dari rumah, jauh dari sekolah?
Kan kalau misalnya ya di tengah-tengah atau deket sama rumah atau sekolah kan jadi Reva enak.
Pulang sekolah bisa sekalian jalan mampir ke bimbel baru pulang ke rumah.
Sayang, tempat bimbel kamu sekarang ini adalah nomor satu di Jakarta.
Dan itu terbaik buat kamu.
Kamu kan kelas 3 SMA.
Ya kan, Mas?
Papi setuju dengan Mama Adriana.
Ngapain nyari bimbel yang dekat rumah tapi nggak berkualitas?
Yaudah deh, Pi.
nah kalau gitu
Reva mau langsung berangkat sekolah aja, Pi, takut telat.
Udah gak apa-apa, Reva udah kenyang.
Kalian belum sarapan ya?
Udah gak bisa dimakan lagi.
Kalau emang kalian lapar, kita cari tempat makanan aja.
Nah, di sana ada jajanan tuh.
Mendingan kita ke sana aja yuk.
Biar kalian makan, oke?
Mas pesen dua ya.
Kak, boleh minta satu bungkus nggak, Kak?
Buat ibu, Kak. Oh.
Mereka yang serba kekurangan aja masih ingat sama ibu mereka.
Apa mereka yang berkecukupan masih ingat sama ibu mereka?
Udah, boleh, boleh.
Mas, satu lagi ya.
Tapi dibungkus, Mas.
Kok ketimun doang?
Bu, ini ada ketoprak buat Ibu.
Itu bukan kita, Bu, yang beli.
Ah, ya udah, Bu.
Kalau gitu saya permisi ya.
Saya mau lanjut ke sekolah.
Anak.
Ibu gak sekolah ya?
Gimana mau sekolah, Nak?
Ibu nggak punya biaya.
Buat makan aja susah.
Kalian berdua udah bisa baca belum?
Yaudah.
Mau ke mana, Abah?
Kamu teh pakai nanya nganterin si Neng sekolah tuh kalau pagi-pagi.
Wah, biasanya juga nggak kayak begini ya.
Biasanya kan suruh si Sardu nganterin si Neng ke sekolah.
Ini jangan-jangan si Abah teh ada misi lain.
Kalian ini intel apa-apa sih?
Meni kepo aja urusan orang.
pak diantre di jalan
Mah, Adriana punya ide, Mah.
Dio telfon Boy sekarang juga.
Ya, Dio bilang kalau Dio itu sebenarnya pengen ketemu dan kangen banget sama Boy.
Boleh ya, Ma?
Mama suruh Dio telepon Boy sekarang.
Deh, Ma, kalau udah telepon, Mama langsung kabarin Adriana ya, Ma.
Ada Mas B nanti dulu.
Aku lagi mikirin cowok yang tepat untuk dikenalin ke Reva.
Karena aku gak mau sembarangan ngenalin cowok untuk Reva.
Aku mau kenalin cowok yang pinter.
Yang sholatnya rajin.
Yang agamanya juga bagus.
Aku mau yang terbaik buat Reva.
Ya memang bukan untuk saat ini, tapi dikenalkan saja dulu, Mas.
Siapa tahu nanti setelah kuliah kan bisa sama sama serius.
Yang penting udah kenalan aja dulu.
Kalau Mas punya calon sih ya nggak apa-apa.
Ya kenalan aja dulu, gak mesti pacaran.
Nanti kuliah kita buat mereka supaya lebih serius lagi hubungannya.
Bener juga, kamu bener-bener.
Tapi semua terserah kamu lah ya.
Oke, aku ambil tas sama ganti high heels dulu.
mbak tunggu di mobil ya
Kamu tuh ya, keluyuran terus tiap malam.
Kamu lupa kalau kamu punya istri?
Kasihan teman kita.
Dimarahin sama bininya.
Lagian dia kebelet kawin.
Dia tahu masih muda.
Udah, mentang-mentang bininya cakep.
Rasain lu makan tuh cakep.
Lu itu jangan atur-atur hidup gue.
Mau gua keluyuran ke mana pun.
Mau gue pulang tengah malam?
Mau gue nggak pulang sekalipun.
Bukan urusan lo.
Ya gak bisa gitu.
Kalau kamu nggak ada, terus aku sama anak-anak sakit gimana?
Ya ke dokter lah.
Dokter buka kok 24 jam.
Hah? Bisa kan?
Kamu bener-bener ya jadi suami gak bertanggung jawab.